Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Tidak berfungsinya ginjal untuk menyaring darah atau kerap disebut ginjal kronis.
Hingga menyebabkan gagal ginjal.
Ini menyebabkan berbagai masalah kesehatan.
Fungsi ginjal dalam menyaring racun dalam tubuh menjadi hal yang sangat vital dan tidak bisa disepelekan.
Sayangnya, banyak penderita ginjal kronis baru terdiagnosa setelah kondisi ginjalnya memburuk.
Kami bahas pagi ini dengan Dr. Nunuk Mardiana.
Yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Selamat pagi dok, apa kabar?
Selamat pagi. Baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dokter, ini terkait dengan penyakit ginjal kronis.
Yang membedakannya dengan gangguan ginjal lainnya.
Apa sebenarnya, dok?
Ya, jadi kalau kita mengatakan penyakit ginjal kronis,
Adalah suatu kelainan ginjal.
Yang berlangsung lebih dari 3 bulan.
Jadi tidak bisa pulih asal.
Kelola dengan baik.
Maka akan jatuh pada kebutuhan.
Selama 3 bulan berturut-turut.
Terjadi gangguan ginjal.
Itu bisa dikatakan gangguan ginjal kronis.
Bagaimana sih sebetulnya bisa
Seseorang mengetahui bahwa.
Saat ini sedang mengalami gangguan ginjal.
Karena kan kita tidak bisa melihat secara langsung.
Tapi mungkin bisa merasakan secara.
Dampak yang terjadi pada tubuh?
Allah pun memberi kita.
Di setiap ginjal kita itu.
Mempunyai 1 juta nefron.
Itu unit fungsional terkecil.
Bila ada kerusakan dari nefron tersebut,
Maka sisa nefron yang ada.
Akan mengambil alih fungsi.
Ya, gejala yang tampak.
Dari luar itu sering kali.
Tetapi yang perlu diperhatikan.
Ada gejala seperti.
Kemudian adanya bengkak.
Terutama pagi hari saat bangun tidur.
Atau pergelangan kaki menjadi bengkak.
Ada perubahan.
Jadi perubahan pola kencing ini bisa.
Atau frekuensinya yang berubah.
Oh, mungkin penampakannya.
Misalnya urin jadi merah.
Oleh karena adanya darah.
Atau urin berbuih.
Yang menunjukkan adanya kebocoran pada ginjal.
Tadi kan dokter sempat menyebutkan.
Gangguan ginjal kronis.
Atau penyakit ginjal kronis ini terjadi setelah.
Ada 3 bulan gangguan ginjal berturut-turut.
Sehingga kemudian jika parah.
Akan lebih parah lagi.
Hingga menyebabkan gagal ginjal.
Hingga pasien harus mendapatkan transplantasi ginjal.
Sebetulnya frameworknya itu fasenya.
Dari gangguan ginjal.
Sampai kemudian dari.
Penyakit ginjal kronis ini.
Jika tidak tertangani sampai gagal ginjal itu.
Bisa berapa lama terjadinya, dok?
Jadi penyakit ginjal kronis sendiri itu
Mempunyai 5 stadium.
Ini berdasarkan kemampuan ginjal.
Jadi ada stadium.
1 sampai dengan stadium 5.
Dan ketika kita terjadi
Stadium 5, di situlah.
Terapi pengganti ginjal.
Bisa berupa dialisis.
Bisa berupa transplantasi ginjal.
Kita tidak bisa.
Memastikan oleh karena.
Perjalanan penyakit ini tidak berlangsung dengan cepat.
Jadi bisa diperlambat.
Laksana tertentu.
Jadi tidak bisa dipastikan. Oke, maka sangat penting ya.
Untuk bisa mengenali saat kondisi tubuh.
Sudah mulai terganggu.
Terutama tadi pola untuk buang air kecil.
Dan juga ada pembengkakan di bagian tubuh.
Segera memeriksakan ke dokter.
Begitu ya dok, ini terkait faktor risiko dok selanjutnya.
Faktor risiko untuk penyakit ginjal kronis ini.
Sebetulnya apa saja, dok?
Jadi kita di sini.
Kita harus mewaspadai.
Apabila ada faktor risiko.
Yang utama adalah hipertensi.
Kemudian diabetes mellitus.
Kemudian adanya keluarga.
Yang pernah dinyatakan oleh.
Dokter menderita sakit ginjal.
Kebiasaan mengkonsumsi obat-obatan.
Merupakan faktor risiko.
Juga berat badan yang berlebih.
Ini adalah faktor-faktor risiko.
Yang perlu diwaspadai.
Juga akhir-akhir ini adalah penyakit autoimun.
Kemudian mendorong adanya gangguan ginjal.
Hingga penyakit ginjal kronis.
Tapi jika bicara tentang penyakit ginjal kronis ini.
Komplikasi apa sebetulnya akan terjadi?
Jika tidak tertangani dengan serius.
Jadi kalau sudah menderita penyakit ginjal,
Yang perlu diperhatikan adalah.
Komplikasi yang bisa terjadi.
Jadi mulai stadium.
Biasanya komplikasi itu sudah terjadi.
Sampai stadium 5 akan lebih berat.
Yang lain adalah.
Tekanan darah yang tinggi.
Jadi hipertensi sendiri itu bisa.
Menjadi penyebab atau akibat daripada ginjal.
Tidak ada kelainan-kelainan lain.
Kalau semakin stadiumnya lagi.
Seperti kelebihan cairan.
Kemudian gangguan elektrolit.
Sesak nafas yang disebabkan oleh.
Adanya kelainan asam basa.
Di sepanjang stadium.
Kelainan-kelainan tersebut bisa terjadi.
Sehingga kalau tidak diatasi dengan baik,
Bisa berakibat fatal.
Ini bicara soal penyakit ginjal kronis.
Pasti masyarakat sudah.
Langsung menghubungkannya dengan cuci darah.
Begitu dengan gangguan ginjal ini.
Penyakit ginjal kronis ini.
mereka akan sampai kembali di
Tanpa harus.
Melakukan cuci darah?
Jadi pemikirannya begini.
Ketika stadium semakin rendah,
Artinya fungsi filtrasi.
Berarti penumpukan sampah.
Penumpukan sampah metabolisme.
Elektrolit yang terganggu.
Di dalam tubuh. Dan ini akan mengganggu fungsi-fungsi organ.
Yang lain juga. Hingga pada saat
Seperti itu.
Membutuhkan upaya untuk.
Tindakan yang itu.
Jadi satu tindakan yang sebetulnya.
Sederhana, tetapi akan.
Membantu tubuh untuk mengeluarkan.
Sampah yang menimbun tadi.
Sehingga bisa tetap.
Bisa menikmati kehidupan.
Yaitu dengan tetap sehat.
Dia tetap bisa menjalankan.
Tugasnya dengan baik dan.
Mempertahankan kualitas hidupnya.
Oke, dokter, kita kan seperti
Kita ketahui ya, ginjal kita memiliki.
Dua ginjal. Apabila satu ginjal itu.
Apakah ginjal satunya ini benar-benar bisa
Berfungsi optimal untuk kemudian.
Memfiltrasi racun-racun yang ada di dalam tubuh kita.
Mungkinkah kemudian hidup
Dengan misalnya satu ginjal.
Karena sudah mengalami gagal ginjal di ginjal sebelahnya.
Ya, jadi kalau kita menyampaikan
Mengatakan itu penyakit.
Ginjal kronis sebetulnya dua ginjal ini fungsinya sudah tidak.
ini fungsinya sudah tidak
Lagi, bukan salah satu.
Jadi misalnya salah satu.
Dulu ada batu.
Selama ginjalnya masih bisa berfungsi.
Yang satunya bisa tetap.
Menjalankan fungsi dengan baik.
Ingat, transplantasi itu adalah.
Hanya dengan satu ginjal.
Transplantasi ginjal. Artinya.
Orang bisa hidup dengan satu ginjal.
Tetapi kalau kita mengatakan penyakit ginjal kronis,
Maka berarti kedua ginjal kita.
Memang sudah tidak berfungsi.
Dok, ini semoga bisa memberikan.
Pemahaman kepada masyarakat ya dok.
Ya, untuk terus menjalankan pola hidup sehat.
Dan juga mengenali gejala-gejala yang timbul.
Agar tidak sampai terkena penyakit ginjal kronis.
Terima kasih Dr. Nunuk Mardiana.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today.
Pada pagi hari ini.
selamat pagi dok salam sehat